Banjir ibu kota dan sekitarnya tahun ini kembali memunculkan dua pandangan berbeda tentang pengendalian banjir di sungai.
Presiden Jokowi sejak menjadi gubernur sampai saat ini percaya bahwa normalisasi sungai menjadi pilihan untuk membantu mengatasi banjir.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan merasa konsep normalisasi yang selama ini digadang-gadang pemerintah adalah cara lama yang berujung pada betonisasi.
Ide Gubernur Anies tentang naturalisasi sungai kemudian menjadi perbincangan publik. Kita ikuti kembali sekelumit perbedaannya.
Memang kita tidak meneruskan betonisasi, karena kita lakukan naturalisasi. Ini contoh nih, saya tunjukkan di sini nih, Mas.
Ini saya ambil contoh dari contoh kasus di Singapura. Saya boleh tunjukin ya?
Ini contoh, ini tempat yang sama nih. Ini tahun 2008, ini tahun 2012. Inilah yang disebut dengan normalisasi.
Air dialirkan secepat mungkin sampai ke laut.
Dalam waktu berikutnya, ini masih lokasi yang sama, dibangun ekosistem sungai.
Di mana ada kehidupan di situ, makhluk-makhluk dan air itu bukan hanya dialirkan tapi juga bisa terserap dalam tanah.
Inilah contoh naturalisasi.
Nah, yang kita mau bangun di Jakarta adalah contoh naturalisasi sungai.
Dan ada contoh-contoh yang lebih menarik nih, saya berikan apa contohnya nih.
Nih, ketika musim hujan penuh begitu, musim kering bisa dipakai.
Kenapa? Karena memang sebuah ekosistem, bayangkan kalau itu kanal.
Nih, ini normalisasi, ini naturalisasi.
Jadi, beda sekali bukan dalam kenyataannya?
Ini contoh kasus di Jepang.
Sekarang dunia ini bergerak.
Pada sebuah kota yang berbasis pada environmental friendly system.
Maukah Jakarta mengadopsi sistem yang justru masa lalu?
Saya bagaimana menjawab pertanyaan anak cucu saya di kemudian hari?
Kalau nanti justru mengadopsi konsep yang lama.
Ini contoh di kota yang sangat sempit seperti Jepang saja bisa dilakukan.
Nah, apa bedanya?
Normalisasi itu sering menjadi betonisasi.
Secepat mungkin membawa air ke laut.
Kalau naturalisasi itu memperlambat gerakan air.
Karena itu membiarkan bentuk-bentuk sungainya.
Kemudian air juga bisa terserap.
Dan kemudian kita mempertahankan ekosistem.
Apakah mungkin dilakukan? Mungkin.
Tetangga kita sudah melakukan nih.
Udah jadi contohnya.
Bahkan di tempat yang seperti ini sekalipun.
Jadi insya Allah itu kita lakukan.
Makanya kita garap ini mulai 2019, kita sekarang sedang mengerjakan di Situ Babakan.
Sehingga apa yang dikatakan Anies tadi itu adalah melihat indahnya sebuah contoh di luar negeri tapi lupa realita yang ada di Jakarta.
Kalau Anies ingin menahan air selama mungkin.
Ini sekarang kejadian kita menahan air selama mungkin sekarang terjadi ini kan.
Menahan air selama mungkin. Iya kan?
Dan tidak dialirkan.
Dan itu secara alami kok.
Apakah ini yang diinginkan Anies, menahan air selama mungkin di sungai tadi gitu.
Karena kita memikul beban dari hulu.
Ini yang dia lupa.
Dia bukan gubernur DKI Jakarta yang kemudian teritorialnya cuma lepas.
Di kiri kanannya adalah laut.
Singapura itu laut kiri kanannya.
Depan belakangnya gitu.
Kita di atas lain itu ada hulu yang membawa beban limpasan yang tinggi gitu.
Jadi artinya apa?
Begitu dia jenuh muka tanahnya.
Dia itu harus disalurkan ke laut secepat mungkin.
Kalau tidak, sama dengan kemacetan.
Jadi kalau tidak kita buka pintu tol itu lebih banyak lagi.
Antrinya makin lama makin parah sekali gitu.
Jadi seharusnya penasihatnya Anies itu paham dengan logika sederhana ini gitu.
Ideal sekali kalau seandainya kita punya lahan.
Kita bisa membebaskan lahan.
Saya setuju kalau Anies bisa membebaskan kiri kanan Sungai Ciliwung.
Lebar ke kiri 100 meter.
Ke kanan 100 meter.
Bikin alami tadi mungkin bisa dilakukan.
Tetapi tidak mungkin.
Kita punya beban di hulu masalahnya ini yang dia tidak paham sama sekali gitu.
Ya, kondisi tanah kita beda juga dengan di Singapura tempat lain.
Tanah kita kalau dia udah jenuh air, dia nggak bisa menyimpan apa apa lagi.
Jadi paham itu kan, Dit.